Prihatin gagal panen selama 3 tahun berturut-turut akibat serangan hama tikus.
Seorang kepala desa di Gresik membuat program terobosan dengan membeli tikus hasil tangkapan petani.
Program ini disambut antusias para petani karena dapat mengurangi kerugian.
Sebulan terakhir, aktivitas petani di Desa Sekar Gadung, Kecamatan Dukun, Kabupaten Gresik sedikit berubah.
Saat ini selain merawat tanaman padi, petani juga ramai-ramai berburu atau menangkap hama tikus dalam program yang digagas Kepala Desa Sekar Gadung.
Hampir setiap hari, petani desa setempat melakukan perburuan tikus dengan cara menembak dan memasang racun tikus yang dipasang di lubang tikus.
Perburuan tikus ini sendiri dilakukan mulai sore hingga dini hari.
Sekali berburu, petani bisa mendapatkan 50 hingga 150 ekor tikus setiap harinya.
Tikus yang berhasil ditangkap langsung dibawa ke balai desa setempat untuk dihitung di depan perangkat dan kepala.
Desa. Setiap ekor tikus akan dihargai Rp2.500 oleh pihak desa.
Selain menukar dengan uang, petani juga bisa menukar dua ekor tikus dengan satu sak pupuk organik 50 kg.
Ekor tikus dengan pupuk urea 50 kg dan 48 ekor tikus dengan pupuk Ponska seberat 50 kg.
Memberi semangat kepada petani karena 3 tahun berturut-turut ini tidak pernah panen.
Ide gerakan pembelian.
Tikus ini berawal dari keluhan dan keresahan warga yang gagal panen akibat serangan hama tikus selama 3 tahun berturut-turut.
Warga pun sangat antusias dengan gerakan pembelian tikus ini.
Karena selain memberikan penghasilan baru, hama tikus yang menyerang tanaman padi mereka juga bisa berkurang.